Masehi, Kabupaten Tuban dikenal sebagai kota pelabuhan utama di utara Jawa. Selain kaya, Tuban dikenal subur dan makmur.
Kaum musafir yang berlabuh dan berdagang di kota yang memiliki nama kuno Kambang Putih.
Pesisir dengan aktivitas perdagangan yang cukup pesat, Kabupaten Tuban.
Jadi pintu gerbang masuknya ajaran Islam yang disebarkan melalui jalur.
Niaga. Tak ada catatan pasti yang dapat membuktikan masuknya Islam ke tanah Tuban.
Namun, berdasarkan berita dari Cina yang ditulis oleh Mahua.
Dalam sebuah pelayaran pada tahun 1413 sampai 1415 Masehi.
Di Tuban sudah terdapat orang-orang Muslim dari Barat.
Berbeda dengan buku Babad Tuban.
Di sana dituliskan, Islam masuk tanah Jawa pada kurun waktu 14.
Sampai 1450 Masehi.
Ditandai ketika Haria Dikara.
Yang pada masa itu menjabat sebagai Bupati Tuban.
Memeluk agama Islam.
Dan dari sinilah Islam berkembang di tanah Tuban.
Merujuk pada tahun yang sama.
Syiar para wali dimulai di tanah Jawa.
Dan di tanah Kambang Putih.
Keturunan Sunan Ampel dengan julukan.
Kondang Sunan Bonang memikul amanah.
Terkait Sunan Bonang sendiri sesungguhnya.
Adalah ketika para wali ini.
Sudah menemukan bentuk perjuangannya.
Menghadapi perbedaan yang ada di tanah Jawa.
Nah, perbedaan-perbedaan cara dakwah itu.
Menghasilkan sosok-sosok yang memang.
Dengan style dan gaya yang berbeda-beda.
Dalam tradisi zaman Wali Songo.
Di Cirebon sosok Sunan Gunung Jati.
Ya gayanya berbeda.
Di tengah ada Sunan Kudus, ya tradisinya berbeda lah.
Tengah timur ada namanya Sunan Bonang.
Suluk dan gamelan seperti inilah.
Perantara Sunan Bonang bersiar Islam di tanah Jawa.
Sampai sekarang adalah tembang mocopat. Mocopat.
Sementara Islam itu kalau orang sudah mati itu ya bablas, tidak balik lagi, nanti dihitung di akhirat.
Nah, innalillahi wa inna ilaihi roji'un ini berbeda dengan reinkarnasi.
Makanya kemudian orang Jawa waktu itu ya diajarkan sesuatu untuk memahami.
Innalillahi wa inna ilaihi rojiun yang berbeda dengan reinkarnasi.
Setiap tembang mengandung makna kehidupan manusia.
Dari sini pula ajaran Islam ditanamkan pada penduduk Jawa kala itu.
Maka untuk mengajarkan orang Jawa waktu itu, yang paling bagus ya dengan tembang.
Maka lahirlah tembang Mocopat.
Kan gitu. Barang.
Temennya nyawa yang turun ke dunia.
Sebelah kiri ini iblis dua nyasarke.
Sebelah kanan malaikat dua yang tugasnya mengajarkan yang ngandoli yang baik.
Ngajak yang baik.
Orang Jawa susah memahami itu, maka diajarkanlah namanya dulur papat limo pancer.
Nah, konsep dulur papat limo pancer itu sebenarnya adalah konsep.
Manusia yang ruhani turun masuk ke jasmani.
Dalam dunia seni Islam, suluk banyak dikenal di kalangan.
Dengan metrum atau tembang. Selain itu, suluk adalah
Setiap bait suluk memiliki arti mendalam. Tak sedikit pondok pesantren dengan aliran sufisme mempraktikkan suluk.
Dalam tasawuf, suluk dengan aliran sufisme ini merupakan ungkapan pengalaman hidup atau gagasan tentang perjalanan kerohanian.
Bagi yang tak memahami, aliran ini kerap disebut kejawen.
Namun pada dasarnya, tasawuf pada kalangan sufi adalah media untuk mencapai raas, kebenaran tingkat tinggi.
Ibadah yang khusyuk hingga memfokuskan pikiran hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tembang Gundul Pacul adalah salah satu tembang gubahan dari suluk bernada milik Sunan Bonang yang dikembangkan oleh muridnya Sunan Kalijaga.
Dalam Suluk Gundul Pacul tertuang pesan tegas bagi seorang pemimpin.
Kalau ada pemimpin kok tidak baik, cuman dinyanyikan gundul-gundul pacul. Gundul itu sirah, kepala.
Kepala itu memimpin. Pemimpin itu ketempatan, kepala itu ketempatan barang empat.
Mata, hidung, mulut, telinga.
Moto, irung, lambe, kuping. Barang papat ini nggak boleh lepas.
Karena kalau empat ini lepas, gundul kok pacul, barang papate kok ucul.
Mata nggak lihat rakyat, hidung nggak kambus rakyat, mulut nggak dengerin rakyat, nggak mampu bicarain yang baik pada rakyat.
Telinga nggak dengar rakyat, ya gundule gembelengan.
Nah, gundul kok gembelengan kepala.
Kok sombong, nyunggi amanah, memanggul amanah kok gembelengan, amanah kocar kacir.
Tembang-tembang Sunan Bonang yang dikembangkan oleh Sunan Kalijaga hingga kini masih menjadi pitutur dalam seni pewayangan.
Iringan gamelan menjadi ciri khas yang melekat pada setiap tembang.
Bahkan urutan belasan tembang merupakan penggambaran siklus manusia.
Nah, oleh Sunan Bonang, karena ini sebuah lagu dilengkapi dengan gamelan.
Gamelannya slendro pelog itu.
Bukan cek cek cek cek antang antang antang, bukan, tapi nang ning nang nong dang dang gung. Maka urip itu nang ning nang nong. Ya nang kene ya nang kono. Maknanya apa? Ya ning kene ya di sini, ya nang kono ya di sana. Kadang di sini ngaji, kadang di sono nyuri ayam. Kadang baik, kadang buruk. Itulah hidup manusia. Kalau

Kanjeng yang digawangi oleh MH Ainun Najib ini tampak setia berada di jalur seni religi dan menjembatani seluruh anggotanya melalui forum Sinau Bareng.
Secara setara. Nevi Budianto sebagai salah satu pendiri Kiai Kanjeng tak pernah menduga konsep puisi musik yang ia
Bersama Ainun Najib mampu mempertahankan eksistensinya hingga kini. Dengan secara tidak sengaja dulu kami berspirit, saya sendiri pribadi membuat konsep seperti ini, saya sendiri dulu nggak.
Membayangkan sampai sejauh sampai seperti ini perjalanannya. Nah, itu sangat bermakna sekali. Jadi kan dalam Islam juga ada konsep kalau sebaik-baik orang adalah orang yang mempunyai manfaat bagi orang lain ya. Khairun nas li anfa'uhum linnas. Jadi saya betul-betul bersyukur.
Punya latar belakang pendidikan formal musik. Ya, saya terinspirasi dengan suluk-suluk Cak Nun saja, dengan nada ini sekiranya.
Bisalah menampung suluk-suluk Cak Nun sebagaimana yang dulu pernah dilakukan ketika zaman musik puisi menggunakan gamelan pelog slendro dulu. Ketika saya

Kemudian diberi nama Pengajian Tombo Ati. Karena kala itu kami mengangkat sesuatu yang sudah banyak ditinggalkan oleh orang yang
Hanya dilakukan oleh orang-orang tua yang disebut dengan istilah dangdut lempoh ya, solawatan dan sebagainya, di mana kami mengangkat kembali syair-syair Tombo Ati. Itulah dengan kami membuat syair Tombo Ati.

Dakwah seperti itu. Berbeda dengan Pondok Pesantren Nur Alif yang ada di Kabupaten Jombang. Pondok pesantren ini memang banyak.
Islam melalui seni suluknya yang kondang. Ajaran.
Bagikan kepada banyak orang. Ini bisa disebut juga sedekah sirih ya, Bay? Iya. Sedekah sirih. Siri. Siri. Aromanya sudah mulai terasa ini, mau matang ini udah kayaknya.
Ajaran keislaman Sunan Bonang tak memberatkan, termasuk bersedekah.
Keterbatasan ekonomi juga menjadi salah satu alasan kenapa pembuatan bubur pada kala itu seakan diwajibkan.
Meski hanya sebuah simbol, pembuatan bubur ini menjadi bagian dari sejarah yang tak boleh ditinggalkan.
Ini adalah peninggalan ya, namanya peninggalan jangan sampai diganti ya, namanya sejarah ya.
Jadi jangan sampai diganti lain-lainnya, enggak usah, ya kita orbitkan terus gitu.
Biar generasi penerusnya itu tahu bahwa dulu Mbah Sunan Bonang itu begini.
Cara untuk ekonomi, melihat ekonomi, ekonomi sulit dan lain sebagainya itu.
Kalau bikin bubur ini kan bisa banyak. Tapi kalau nggak dibikin bubur kan harus nggak siapa sayur, belikan ikan.
Kalau jadikan satu jadi bubur, otomatis kan untuk masyarakat kecil-kecil mencukupi kan gitu.
Islam Sunan Bonang di Tanah Jawa juga meninggalkan sebuah cara hidup berbangsa dalam keberagaman.
Hal tersebut terlihat dari Suluk Wujil yang tertulis pada sebuah buku disertasi yang tersimpan di Museum Kambang Putih Tuban.
Dalam Suluk Ujil diceritakan seorang abdi dalem yang mempelajari agama Islam dengan khusyuk dan mempraktikannya dalam kehidupan sehari-hari.
Ini menandakan bahwa ajaran Islam itu universal.
Siapa pun dapat menganut dan mendalami.
Selain itu, nuansa keberagaman yang tertuang pada ajaran Sunan Bonang dapat dilihat dari peninggalan sebuah tiang jati bercabang tiga.
Dan di dalamnya tersemat pahatan kuno yang bercerita tentang toleransi antar umat beragama.
Jika kita bicara tentang Sunan Bonang, maka ada peninggalan dari Sunan Bonang yang hingga saat ini cukup nyata bisa
Di hadapan kita adalah Kalpataru, di mana di sini ada beberapa ukiran yang menggambarkan ajaran Sunan Bonang yang hingga saat ini bisa diimplementasikan pada kehidupan masyarakat, Mas.
Saya ingin bertanya tentang ukiran ini, sebenarnya maknanya apa ukiran-ukiran yang ada di dalam kayu ini?
Ini yang membuat unik adalah ukiran yang tercantum di Kalpataru ini adalah ukiran tempat suci ibadah, tempat ibadah.
Dan bukan hanya umat Islam aja, ada umat lain yang juga digambarkan di dalam Kalpataru ini.
Ini adalah gambaran masjid. Jadi ini simbol Islam itu sendiri yang dibawa oleh Sunan Bonang.
Namun tidak hanya itu, ada sebuah candi yang juga terlihat jelas dari tangga masuk, pintu gerbang gerhanya, kala sampai atap candinya, cukup detail.
Itu bisa terlihat kalau di sisi sana kita bisa sangat melihat.
Cukup detail candi yang tampak tinggi menjulang ini.
Ini adalah gambaran dari umat Hindu sendiri yang digambarkan oleh Sunan Bonang.
jangan lupa ada gambar gambar yang terlihat di dalam kalpataru ini
Kalau selain candi ini apa saja yang sebenarnya ada dalam ukiran ini?
Ada bentuk kelenteng juga. Kelenteng yang notabene adalah tempat peribadatan tiga kepercayaan atau Sankau, terdiri dari Konfusius atau Konghucu, Buddha, juga aliran Tao.
Selain itu ada juga bentuk wihara, wihara Buddha yang juga dilengkapi oleh kepala singa, karena auman singa sendiri itu adalah simbol syiar Buddha sendiri.
Itu ada di sisi bagian belakang.
Sisi belakang layar.
Mas, saya juga ingin tanya.
Bentuknya ini asli atau bagaimana kayunya?
Ini atau diukir? Ini bentuk kayu yang natural.
Jadi bentuk kayu jati yang memang.
Bercabang-cabang. Namun di sini juga bisa.
Karena tiap agama punya cara, punya metode.
Pemujaan pada Tuhan yang berbeda-beda.
Semua tujuannya satu ke atas.
Itu pemujaan Tuhan Yang Maha Esa.
Itulah yang terangkum dalam.
Keharmonisan ajaran Sunan Bonang.
Itu kenapa ada tiang satu?
Yang dipancangkan di tengah.
Muncul ketuhanan.
Yang Maha Esa. Ya, Sunan Bonang.
Ajaran-ajarannya merupakan konsep besar.
Keislaman yang bermula di tanah Jawa.
Dan mengingatkan kita.
Bahwa Islam hadir di Nusantara.
Tidak dalam sekejap mata.
Dan ini tak hanya cikal bakal.
Namun juga soko guru.
Lahirnya peradaban Islam Nusantara.
Yang penuh toleransi dan harmoni.